Kamu tuh lama banget sih ngangkat teleponnya.
Aduh, sorry, gue bukan si Edo.
Oh, maaf, jadi ini bukan Edo.
Terus Edonya mana?
Edo lagi nganterin ceweknya ke toilet.
Eh, bentar, bentar, bentar.
Nih, si Edonya udah ada nih. Dok, dari tadi nelfon.
Potong dong, Mbak. Maaf, Mas, di sini.
Kamu kok tumben kerja sendirian? Mana Mila?
Oh iya, lupa. Tempat kerja.
Mila lagi keluar sebentar, katanya ada urusan mendadak.
Kak Fadil kok siang-siang ke sini, tumben?
Aku mau pamitan sama kamu.
Hari ini aku harus balik Jakarta.
Jadi ntar sore aku nggak bisa jemput kamu.
Emang kamu ada urusan apa?
Mama aku kangen.
Kan udah sebulan aku nggak balik ke Jakarta.
Lagian, aku mau cerita sama mamaku.
Kalau sekarang aku udah punya pacar yang cantik dan baik hati.
Ya nggak apa-apa dong gombal sama pacar sendiri.
Oh iya, lupa lagi. Tempat kerja.
Ya udah kalau gitu aku langsung berangkat ya.
Ya udah kamu hati-hati ya. Salam buat mama kamu.
Lagi dulu. Bye.
Akhirnya setelah sebulan kamu ngindar,
Sampai datengin ke Jakarta lagi.
Jadi sekarang kamu udah punya pacar baru?
Satu bulan, Do.
Segampang itu ya kamu gantiin posisi aku sama perempuan lain.
Eh, tunggu, tunggu. Kamu nggak salah ngomong.
Bukannya kamu yang ngindarin aku.
Semenjak kejadian waktu di Lembang, kamu tuh udah gak mau berhubungan lagi sama aku.
Coba deketin, apa yang kamu lakuin?
Kamu nolak aku.
Pas aku nelfon kamu ke kafe, kamu nggak pernah ngangkat.
Jadi apa aku salah kalau aku anggap hubungan kita emang udah selesai?
Setelah apa yang kamu lakuin sama aku, nggak segampang itu kamu ngebuang aku, Do.
Nggak segampang itu.
Kamu nggak tahu kan apa yang terjadi sama aku sekarang? Aku... Apa? Kamu kenapa? Aku...
Kamu bercanda bisa aja sih.
Edo, aku nggak bercanda, Do. Aku serius.
Itu alasannya kenapa sekarang aku datang ke sini.
tah perintah protégé mengakui puji dari ho chi minh ini tersiesil servicios soal merata modbal
Itu kamu pernah.
Aku.
Kamu gak lupa kan sama janji kamu, Do?
Lupakan, Mbak.
Edo jangan diam aja, Dok.
Kamu gak lupa kan sama janji kamu, Do?
Kamu gak lupa kan, Do?
Jangan bikin aku bingung sendirian, Do.
Aku nggak tahu apa harus aku bilang sama mama aku.
Apa yang harus kita bilang sama keluarga kamu, sama orang tua kamu?
Jangan diam aja, Do. Jangan diam aja.
Bilang kalau kamu akan tanggung jawab.
Bilang sama aku, ini semua juga karena kamu.
Gak bisa tenang sebelum aku dengar dari mulut kamu sendiri kalau kamu akan tanggung jawab.
Edo, tolong bilang sama aku, Do, kamu akan tanggung jawab. Kamu akan tanggung jawab.
Mila nggak mau ketemu. Iya.
Kamu serius, Do?
Kamu gak bohong sama aku.
Kamu akan tanggung jawab, benar?
Aku akan tanggung jawab.
Makasih ya, Edo, makasih.
Cuman aku boleh minta satu hal nggak sama kamu?
Kita mau ngapain ke sini?
Kita mau ketemu bidan.
Aku akan minta bidan itu.
Untuk gugurin kandungan kamu.
Dan kejadian ini.
Akan jadi rahasia untuk kita berdua aja.
Mama kamu nggak perlu tahu.
Orang tua aku juga nggak perlu tahu.
Aku yang tanggung.
Selama operasi.
Aku pasti akan nemenin kamu.
Kamu keterlaluan, tau gak sih?
Bukan tanggung jawab seperti ini.
Aku minta dari kamu. Kamu
Kamu tuh jangan bercanda deh.
Kamu tuh baru lulus SMA.
Aku kuliah itu belum lulus.
Perjalanan kita tuh masih panjang.
Dan nikah, aku itu sama sekali belum siap untuk nikah.
belum siap untuk nikah
kita harus gugur nandungan kamu
Ya, ayo. Kamu tuh bener-bener keterlaluan ya.
Kamu keterlaluan, tau nggak?
Kamu berani ngelakuin
Harusnya kamu juga berani buat tanggung jawab, Do.
Pengecut. Mil.

Kamu mau berapa kali pukul aku?
Itu nggak akan mengubah pendirian aku.
Kita tetap gugurin kandungan.
Kamu.
Cuman aku nggak punya pilihan lain.
Aku nggak percaya.
Ternyata selama ini aku bohong sama mama.
Laki-laki seperti kamu.
Aku benci sama kamu, Do.
Aku benci sama kamu.
Bahkan Fadil udah bertekad buat ngelamar dia.
Mama nggak setuju, Fadil nggak setuju.
Jadi kamu jangan berani-berani.
Kamu nentang Mama.
Maaf, Ma. Tapi kali ini terpaksa Fadil menentang Mama.
Karena Fadil nggak suka, Ma.
Mama cuma memandang orang dari status sosialnya di masyarakat.
Kamu kok di Jakarta, Mil?
Aku habis ketemu sama Edo.
Terus nggak diantar pulang sama Edo?
Nggak balik ke Bandung?
Udah, kalau gitu balik ke Bandungnya sama aku aja ya.
Nggak usah, Kak.
Gak usah repot-repot.
Udah, nggak apa-apa kok, Mil.
Kamu kan sahabatnya Livi.
Dan Ranti, sahabatnya Livi, sahabat aku juga.
Apa.